Explore kota ini. Tim.
Kemudian memperbaiki bangunan yang ada diperkuat dengan cara apa dan lain sebagainya.
Yang penting saya di akhir jabatan bisa bilang before after.
Ya, itu kan pilihan dari masing masing partai politik.
Setelah terjadi bencana baru menyadari bahwa tinggal di sini itu sebenarnya tidak baik.
Karena kualitas SDM itu tiga, Mbak.
Jadi kesimpulan dari Korea tadi saya tanya.
Juga menjadi korban kecelakaan truk batu di Parung Panjang.
Ngumpulin anak muda dikemahkan 2 hari 2 malam kan.
Mereka sepakat kalau hanya ngandelin pariwisata lokal saja, kekuatan bangkitannya ini kurang maksimal.
Baik, kalau dari Mas Adi,
Saya bisa kirim anak-anak muda Indonesia.
Ini hanya satu dari banyak cerita sedih di Jalan Raya Parung Panjang.
Saat ini juga Jawa Barat masih mencoba melakukan evakuasi dan memfollow up dari bencana tersebut.
Tetapi kondisi tubuhnya kini.
Yang saat ini masih dilakukanlah pemulihannya dan evakuasinya.